Gue mau tanya sama lo.
Buat apa lo lakuin semua ini?
Aku cuma ngebantuin papa kamu aja.
Karena papa kamu yang minta buat aku sebarin undangan untuk birthday party kamu.
Gue gak perlu semua ini.
Di rumah lu gak masak berhari-hari ya?
Makan lu lahap banget kalau nggak dikejar-kejar tau gak?
Emang iya gue lagi dikejar-kejar sama manusia ngeselin yang ada di depan muka gue.
Yaudah sekarang lo gak usah ngoceh lagi.
Nafsu makan gue jadi hilang.
Dih, siapa juga yang lagi ngelirik lo?
Mau lagi makan.
Cewek zaman sekarang.
Agresif-agresif banget sih.
Makan bubur aja diikutin.
Waduh, gak ada uang kecil, Mas.
Belum ada kembalian, baru buka soalnya.
Pecahannya 100 ribu semua.
Oh yaudah gini aja.
Karena udah jadi langganan dan buburnya selalu enak setiap harinya.
Bukan untuk bayarin bill orang aneh ini.
Saya nggak ikhlas kalau buat bayarin dia.
Siapa juga yang minta dibayarin sama lo?
Gue juga bisa bayar sendiri kali.
Ambil aja kembaliannya.
Awas lu besok-besok ke sini lagi.
Ini tuh tempat bubur langganan gua.
Enak aja ngatur-ngatur.
Orang ini tempat umum.
Suka-suka gue mau makan di sini atau enggak.
Gue kasih bonus minuman.
Ogah gue minum bekas dia.
Malah pergi sih.
Lo tuh sejak kapan sih deketin Gary?
Oh, OMG Sheila.
Ini tuh ceritanya panjang banget.
Kayak diiris-iris pakai pisau.

Gak usah lebay kayak gitu.
Iya, jeruk apaan?
Jeruk nipis, jeruk.
Jus jeruk itu sama-sama jeruk.
Pokoknya sama-sama perih.
Perih banget hati.
HP pacarnya ketinggalan.
Nyusahin gue mulu tuh orang.
Yaudah bang, makasih ya.
Tapi abang harus tahu satu hal.
Dia itu bukan pacar saya.
Tapi dia musuh terbesar saya.
Ya bang ya.
Makasih ya, Bang.
Ada-ada aja anak zaman sekarang.
Pacaran kok kayak musuhan.
Kalau ngabarin kan.
Gue sama anak-anak sama Ian juga bisa bantuin buat acaranya.
Kalian berdua ngomongin apaan sih?
Sila nyebarin undangan ulang tahun lu ke anak-anak.
Tuh di koridor dia.
Ngapain lu ngerasa salah?
Biar Sila juga tahu rasa dan tahu diri.
Kalau Boy itu udah gak demen sama dia.
Guys, pokoknya kalian jangan.
Lupa kasih nomor kalian ke Olin.
Artinya Boy gak akan.

Oke? That's right. That's true. Let's go. Berapa? Siapa duluan?
Nomor teleponnya? Yang
Siapin nomor telepon.
Gue mau tanya sama lo.
Buat apa lo lakuin semua ini?
Aku cuma ngebantuin papa kamu aja karena papa kamu yang minta buat aku sebarin undangan untuk birthday party kamu.
Gue gak perlu semua ini.
Kenapa? Kamu ngerasa ngerepotin aku ya?
Gak apa-apa, aku gak merasa direpotin kok.
Aku justru seneng banget bisa ngelakuin untuk kamu sama papa kamu.
Iya, hitung-hitung ini rasa kasih sayang aku buat kamu dan juga papa kamu.
Karena gue gak butuh semua ini.
Lo harus sadar gue bukan anak kecil yang ulang tahunnya harus dirayain.
Kayak gitu sih?
Sayang banget lagi undangannya udah bagus gini juga.
Hmm.
Mama. Sedih.
Kamu kenapa, Nak?
Mam, aku udah capek-capek sebarin undangan buat birthday party-nya Boy.
Tapi aku malah diomelin.
Siapa yang berani omelin kamu?
Masa dia bilang aku gak perlu ngelakuin semua ini.
Padahal aku juga udah bilang ke dia kalau ini Om Herman yang minta, Ma.
Aku sebel banget, aku udah segininya sama Boy.
Tapi tetap aja dia gak perhatian sama aku, dia gak baper sama aku, malah marah-marah mulu.
Sila cantik, anaknya Mama Hilda yang tersayang.
Hei, namanya juga hidup.
Berhasil sama gagal itu emang beda tipis.
Kamu sabar ya, biasanya emang gitu sih. 9.999.
Dan biasanya kamu tahu apa?
Satu kalinya itu juga gagal.
Maksud mama satu kalinya itu berhasil.
Jadi kamu harus optimis berhasil.
Harus all out, pantang menyerah, dan menghalalkan segala cara supaya berhasil jadi menantu Crazy Rich level Sultan.
Oke, kalau gitu kita harus secepatnya untuk memikirkan kembali dan menyusun rencana.
Gak boleh sampai nggak berhasil ini pestanya Boy, oke?
Karena kalau sampai gagal, kita juga akan gagal untuk bisa mempermalukan Reva.
Iya, Mama bener juga sih.
Oke, aku harus kuat, aku harus tahan.
Aduh, udah kebayang banget nih gimana ribetnya nanti pas gue balikin HP.

Itu pasti rese banget.
Fix banget dia bakal nuduh gue ini itu. Ngomong ini, ngomong itu, berisik.
Yah, HP-nya bunyi lagi.
Aduh, kalau penting gimana ya?
Yaudah deh, gue angkat aja deh.
Yah, keburu mati HP-nya.
Yaudah, ntar biar gue langsung ngomong aja ke si Boy kalau tadi bokapnya nelfon.
Ah, Misro, payah lo. Masa dia dideketin cewek gemeter?
Tata tuh udah menatap lu tuh, ya ilah, udah kelihatan banget dah dia suka sama lu.
Eh, kenapa jadi lu yang sok tau sih? Punya pacar aja gak pernah ngeguruin gue.
Lah, gua kan pakar cinta. Jadi gua bisa mendeteksi lu ketika lu grogi.
Detektif kali ah.